Arena Pilkada Tangerang Selatan menjadi sorotan.
Tiga pasangan calon pemimpin yang ikut dalam kontestasi Pilwakot di daerah itu disebut-sebut sebagai perang bintang.
Dan adu kekuatan politik dinasti.
Bagaimana tidak, para kandidat yang akan bertarung memiliki hubungan kekeluargaan.
Dengan beberapa tokoh politik nasional dan tokoh yang disegani di wilayah Banten.
Bagaimana memahami kerja para calon pemimpin yang dianggap publik?
Berlindung di balik dinasti politik.
Serta masihkah masyarakat bisa berharap kesejahteraan dari sajian politik dinasti?
Untuk membahas topik ini kita sudah tersambung melalui sambungan Zoom.
Dengan sejumlah narasumber dari luar studio.
Yang pertama Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Selamat malam, Bang Adi.
Selamat malam, Ferdi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Terima kasih Bang Adi sudah bergabung dengan kita.
Dan dua kandidat yang akan bertarung di Tangsel.
Yang pertama ada Siti Nur Azizah, calon wali kota Tangsel.
Selamat malam, Bu.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, terima kasih Bu Aziza sudah bergabung.
Dan juga kita kehadiran Pak Muhammad, calon wali kota Tangsel.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Muhammad.
Terima kasih Pak Muhammad sudah bergabung dengan kita.
Ada Mas Adi dan juga ada Bu Aziza juga ya Pak Muhammad dengan kita malam ini.
Saya langsung ke Bu Aziza kalau gitu.
Bu Aziza, kita mengenal Anda seorang birokrat begitu puluhan tahun.
Berada di apa namanya, menaungi birokrasi begitu.
Tapi kemudian ingin masuk dalam kontestasi Pilwalkot Tangerang Selatan.
Kenapa kemudian ini menjadi pilihan Anda untuk saat ini?
Apa latar belakangnya?
Kalau saya boleh cerita bahwa tentu pilihan.

saya ingin mencari pilihan yang lebih baik
yang lebih baik
yang lebih baik
yang lebih baik
yang lebih baik

Tentu sejalan dengan dinamika ya perkembangan kehidupan saya ya.
Kalau dulu mungkin saya berpikir bahwa politik dalam konteks yang saya pahami ya.
Mengabdi kepada negara.
Ya. Tapi seiring waktu perjalanan hidup saya.
Belakangan terakhir saya lebih banyak turun di masyarakat menangani konflik sosial keagamaan.
Saya melihat bahwa politik yang dibutuhkan oleh masyarakat itu adalah politik kerakyatan.
Nah, itu kemudian mendorong saya untuk melihat bahwa betapa penting peran ya pemerintah daerah dalam konteks politik kerakyatan itu.
Sehingga saya juga ingin menjadi bagian dari solusi bagaimana membawa satu wilayah bahkan ikut berkontribusi bagi bangsa dan negara dalam konteks pengabdian di media pengabdian yang lebih dekat dengan masyarakat.
Oke, tapi Bu Aziza, sulit untuk tidak mengaitkan pencalonan Anda ini dengan situasi seperti sekarang.
Artinya kemudian bahwa.
Nama besar Kiai Haji Ma'ruf Amin ada di belakang Anda, Wakil Presiden Republik Indonesia.
Ini yang kemudian narasinya lebih kuat begitu di publik membaca bagaimana Anda akan memimpin sebuah kota nanti di Tangerang Selatan khususnya.
Saya kira ya itu wajar ya, karena memang saya ini adalah putri beliau.
Yang tentu tidak akan bisa dipisahkan.
Dengan keberadaan Bapak Profesor Dr. Kiai Maruf Amin.
Karena saya ini bukan hanya anak dalam konteks biologis ya, tetapi juga ideologis ya.
Saya mencoba ya memaknai keberadaan abah saya ini sebagai sebuah inspirasi ya.
Inspirasi untuk kemudian menerjemahkan.
Kedekatan saya secara ideologis ya, nilai-nilai yang kemudian diterapkan.
Oleh beliau di dalam kehidupannya, tentu itu kan terinfiltrasi ya, apa namanya.
Kita di sekeliling Abah itu akan terpengaruh, kami putra-putrinya tentu akan merasa bahwa itu adalah bagian dari kehidupan kami.
Tidak bisa dipisahkan lingkungan di keluarga.
Yang kemudian beliau menanamkan nilai-nilai ya.
Nilai-nilai pengabdian kepada agama.
Masyarakat, pada bangsa dan negara.
Oke, kalau boleh tahu di apa namanya disuruh atau memang inisiatif sendiri, Bu Aziza?
Tadi saya sampaikan bahwa saya ini kan tidak hanya anak beliau secara biologis, tapi juga ideologis.
Artinya pandangan pandangan beliau tentang bagaimana itu mengabdi.
Menanamkan nilai-nilai kebangsaan.
Nilai-nilai keindonesiaan tentu akan tercermin, terrefleksi.
Secara tidak kami sadari di dalam kehidupan kami juga.
Begitu juga di dalam saya mengabdi ya.
Kalau dilihat perjalanan Abah itu sendiri hampir mirip dengan saya.
Ini Mas Adi mungkin tahu, Abah itu sebelumnya pegawai negeri sipil.
Yang kemudian terjun ke politik.
Begitu Mas Ferdi.
Jadi itu saya kira seiring ya.
Dengan berkembangnya ya dinamika kita di dalam memahami sebuah pengabdian.
Dinamika kita di dalam memahami sebuah pengabdian.
Oke, artinya kemudian ini tidak dipahami sebagai dinasti politik ya, Bu Aziza ya?
Ya, kalau melihat itu ya saya kira harus didudukan pada konteksnya.
Yang saya tawarkan kan bukan dalam konteks tadi ya.
Dinasti atau saya kemudian sekedar mendompleng ya.
Atau aji mumpung yang mungkin banyak disampaikan.
Justru saya ingin menawarkan konsep dan gagasan Ajija.
Bukan aji mumpung.
Aziza. Dan konsep-konsep itu yang kita tawarkan kepada masyarakat.
Kita komunikasikan bahwa kami menginginkan sebuah perubahan di Kota Tangerang Selatan.
Di mana ada pemerataan kemajuan kesejahteraan masyarakat di kota.
Oke, artinya visi, misi, dan strateginya sudah cukup matang begitu.
Untuk nanti berkompetisi.
Saya ke Pak Muhammad.
Pak Muhammad mungkin senada dengan Bu Aziza.
Anda seorang birokrat begitu.
Puluhan tahun mendalami birokrasi.
Kemudian dipasangkan dengan keponakan Menteri Pertahanan kita Prabowo Subianto.
Untuk memimpin Tangerang Selatan.
Sulit juga kemudian untuk tidak mengatakan bahwa ini adalah politik dinasti yang akan dibangun.
Apa pendapat Anda soal ini, Pak Muhammad?
Ya baik, Mas Ferdi.
Kalau bicara dinasti masing-masing itu sudah diketahui.
Dan saya barangkali tidak ada, keluarga saya tidak ada yang bekerja di pemerintahan.
Saya betul-betul menatap karir saya dari bawah.
Sampai dengan jabatan karir saya di Sekda itu terakhir buat saya.
Dan saya melihat satu kesempatan dan peluang di mana untuk membangun Tangsel ini.
Saya kebetulan besar dan juga dilahirkan di Tangsel.
Ingin melanjutkan apa yang ingin saya cita-citakan.
Gagasan, wawasan, pengetahuan untuk melakukan sebuah pembangunan yang ada di Tangsel.
Yang sudah dilakukan dan akan kelanjutan.
Yang belum kami akan teruskan.
Yang belum akan kami ciptakan dan kami berbagai macam kebutuhan masyarakat Tangsel itu kami akan melanjutkan melaksanakan.
Dan kalau bicara dinasti, ya ini saya sangat apa namanya.
Saya dari lokal dan Bu Saraswati, beliau sudah berpengalaman di nasional.
Ini barangkali satu hal yang sangat baik sekali.
Kalau kita bangun pembangunan antara bottom up dan top down planning ini barangkali akan kami padukan, kami serasikan.
Di mana wawasan beliau yang secara nasional sudah cukup.
Dan kami di bawah di lokal ini sangat memberikan informasi atau secara apa yang harusnya dibangun.
Ini sangat sangat matching sekali barangkali yang dapat kami lakukan dengan pasangan Bu Saras. Gitu.
Oke, artinya kemudian agak sedikit mengamini bahwa memang ada politik dinasti yang sedang dibangun begitu dengan membawa atau mengusung Saras begitu untuk kontestasi Pilkada Tangsel.
Saya nanti ke Bang Adi, bagaimana kemudian bisa menjawab ini pertarungan apa namanya ya.
Bang Adi pernah mengatakan bahwa ngeri-ngeri sedap ini pertarungan para naga katanya.
Nah, ini akan dibahas nanti usai jeda, CNN Indonesia Newscast akan kembali.
Bahwa apa yang terjadi di Tangsel ini di Pilkada 2020 ini.
ya ferdi pertama saya ingin katakan kenapa saya sebut ini perang naga
Dengan apa namanya para naga begitu. Ini maksudnya apa? Apa yang bisa dijelaskan soal ini, Bang? Ya, Ferdi, pertama saya ingin katakan kenapa saya sebut ini perang naga. Karena yang maju di Pilkada Tangsel kali ini adalah tiga naga besar ya. Oke.
Yang merepresentasikan berbagai kepentingan kelompok politik yang mempunyai irisan politik ketika nasional.
Saya di berbagai media menyatakan naga pertama itu tentu adalah terah politiknya dinasti Atut.
Yang direpresentasikan oleh Pilar Saga Isan.
Yang saat ini berpasangan dengan Pak Benyamin Binafni.
Saya menyebutnya ini adalah sebagai kekuatan politik lama yang cukup kuat dan dominan di Tangerang Selatan.
Banyak orang yang sebenarnya punya ambisi ingin mengganti dan dominasi mereka di Banten, salah satunya di Tangerang Selatan.
Yang kedua adalah terah politiknya Pak Muhammad.
Kebetulan saya melihat Pak Muhammad yang berpasangan dengan Sarah.
Saya menyebutnya sebagai naga juga, suka tidak suka.
Saras ini kan tidak bisa dilepaskan dari sosok nama besar Prabowo Subianto yang saat ini menjadi Menhan gitu ya.
Ketua Umum Partai Gerindra dan Pak Muhammad 10 tahun menjadi backbone pembangunan di Tangerang Selatan.
Jadi kalau Tangerang Selatan itu dianggap sukses, maka jasa-jasa Pak Muhammad sebagai sekda ada di situ mestinya.
Jadi kesuksesan Tangerang Selatan itu ada Bu Airin, ada Benyamin, dan tentu saja ada Pak Muhammad yang selama ini memang bekerja di balik layar.
Tidak terlampau diketahui oleh publik apa yang dilakukan.
Tapi berbagai perubahan sudah bisa dirasakan. Tangsel menjadi maju, aman, dan seterusnya dan seterusnya.
Yang ketiga adalah saya menyebutnya naga itu kekuatan politik yang dimiliki oleh Mbak Siti Nur Azizah, karena suka tidak suka beliau ini adalah anak ideologis sekaligus anak biologisnya Kiai.
Profesor Dr. Kiai Maruf Amin yang saat ini sebagai wapres.
Jadi Ferdi, Tangerang Selatan ini.
Merepresentasikan tiga kubu besar yang pasti dalam banyak hal akan dikapitalisasi sebagai bagian dari siasat politik untuk memenangkan pertarungan.
Cuman kalau di breakdown rata rata, ini ada kekuatan lama dan ada kekuatan baru yang berusaha untuk menggusur dominasi kekuatan politik dinastinya Bu Atut.
Tinggal kuat-kuatan aja nanti kira-kira bagaimana strategi politik yang kemudian dikembangkan sehingga kontestasi di pilkada Tangsel.
Ini saya melihat saat ini jauh lebih dinamis dan sulit untuk diprediksi.
dan sulit untuk diprediksi kira kira siapa yang akan menang
Secara umum ya.
Bang Adi, kalau kemudian ada tokoh tokoh kuat di belakang calon ini, yang diuntungkan siapa sih sebenarnya?
Ya tentu saja para kandidat diuntungkan.
Tapi ingat, tokoh itu kalau tidak dibarengi dengan strategi politik, door to door campaign, kemudian visi misi kandidatnya tidak dikenal dan dirasakan langsung oleh rakyat, susah untuk meyakinkan.
Tokoh besar di belakangnya itu harus punya kaki kaki di bawah.
Kaki kaki itu adalah tim sukses dan relawan yang setiap saat meyakinkan para pemilih untuk datang ke TPS.
Itu sebenarnya yang menjadi pertanyaan bahwa ada nama besar Kiai Maruf Amin, ada nama besar misalnya Prabowo Subianto, ada nama besar dinasti Atut di Banten.
Kalau itu tidak bisa diterjemahkan dalam satu strategi kampanye di tengah pandemi, saya kira itu sulit untuk memenangkan pertarungan.
Saya kira bicara tentang bagaimana potret pemilih di Tangerang Selatan agak abu-abu dan sulit untuk dibaca psikologi politiknya gitu ya.
Meski kalau dibaca kecenderungan partai saat ini ya pendukungnya Pak Muhammad paling banyak.
Kemudian diikuti oleh pendukungnya Mbak Siti Ani Riza.
Dan terakhir adalah Benyamin justru hanya maju sendiri dari Partai Golkar.
Kalau mesin partai politik ini bisa dimaksimalisasi dengan berbagai strategi kampanye yang efektif, tentu saja bisa dibaca.
Siapa yang bisa leading sampai 9 Desember yang akan datang.
Artinya koalisi segemuk apa pun ini juga tidak akan menjamin mesin partai bisa bekerja secara maksimal begitu untuk memenangkan kandidat, begitu ya Bang Adi ya?
Kan ini sebenarnya tantangan.
Bagi teman teman yang maju di Tangerang Selatan didukung oleh begitu banyak partai politik.
Selama ini partai ini hanya sebatas instrumen untuk mendaftarkan ke KPU.
Setelah itu partai dianggap sebagai wassalam dan dianggap tidak ada gunanya.
Justru inilah yang harus dilihat sebagai momentum.
Bagaimana partai yang begitu banyak mendukung Pak Muhammad, mendukung Pak Azizah, ini bisa dikapitalisasi sebagai mesin politik yang bisa mendulang suara.
Ini tantangannya, jangan sampai ya partai ini hanya sebatas kendaraan politik, tapi tidak bisa dikapitalisasi mesin politiknya.
Nah, kalau dilihat rata rata pemilih Tangerang Selatan saat ini, ya memang masih banyak yang belum menentukan pilihan politiknya, Mas Ferdi.
Sebenarnya akan menentukan pilihan politiknya itu di detik detik akhir.
Menjelang mereka itu datang ke TPS.
Jadi ini soal strategi kampanye yang bisa dimainkan ke depan oleh Muhammad, oleh Siti Azizah, dan tentu saja Pak Benyamin Davnie nantinya.
Selama 6 bulan ke depan.
Oke, saya langsung ke Pak Muhammad. Bagaimana menjawab tantangan ini, Pak Muhammad, bahwa kemudian koalisi Anda yang paling gemuk untuk mendukung Anda dalam kontestasi ini bersama Saras.
Dan kemudian.
Mesin partai juga tentu dituntut untuk bekerja lebih maksimal.
Tidak hanya membawa Anda ke meja pendaftaran saja.
Apa strateginya, Pak Muhammad?
Ya baik, apa yang disampaikan oleh Pak Adi tadi itu betul.
Apalagi sekarang ini pada saat pandemi COVID ini, masyarakat cenderung tidak untuk berangkat berkerumun ke TPS.
Ini suatu tantangan buat kami.
Dan kami dengan tentunya partai-partai yang banyak ini.
Kami harapkan bisa lebih maksimal dalam mendekati kepada para pemilih.
Dengan cara door to door ya.
Dan juga semangat para partai.
Karena kalau kita tidak semangat, tidak mau terjun langsung ke masyarakat, ini juga akan sulit.
Oleh itu kami dengan partai yang besar ini, tim yang ini kami harapkan partai kami solid.
Kemudian juga semangat juang yang tinggi.
Dan juga langsung terjun ke masyarakat.
Karena ini terus terang saja satu hal yang memang saat ini sulit ya.
Pandemi COVID ini karena masyarakat juga enggan berdasarkan hasil survei beberapa yang lalu.
Kami akan kerja keras sampai ke tingkat ke TPS TPS.
Itu Bang Ray, Bang tadi.
Oke, kalau faktor Saras ini Anda melihat bagaimana untuk bisa mengendorse keberadaan Anda dalam
Satu pencalonan ini?
Ya, kami sudah tentunya berbagi tugas dengan Mbak Saras.
Di mana kami sudah tahu apa peran kami dan peran Basarnas.
Dan kami dorong beliau adalah bagaimana dengan kaum milenial.
Yang memang dia juga dengan usia dan juga yang masih energik dan muda.
Ini sangat barangkali kami andalkan di milenial.
Ini bagiannya seperti itu, Pak Ferdi.
Oke, secara spesifik seperti apa?
Atau mungkin ada apa namanya ya.
Program program yang cukup detail begitu yang akan Anda kembangkan begitu melihat.
Tangsel kan memang masih terbilang baru begitu.
Apa yang lebih konkret, Pak Muhammad?
Ya, sesuai dengan visi misi kami.
Bahwa kami Tangsel untuk semua.
Karena Tangsel ini sangat heterogen, sangat beragam.
Tentunya kami akan membantu dan melayani seluruh masyarakat.
Tangsel dari berbagai macam suku, bangsa, ras, agama.
Ini kami sesuai dengan kebutuhan dan juga masyarakat miskin dan juga tenaga kerja.
Ini barangkali yang kami kedepankan, Bapak sekalian semuanya.
Termasuk pembangunan, kebutuhan masyarakat, infrastruktur, dan juga rumah sakit, pendidikan, sebagainya yang belum terjamah.
Karena kami Tangsel ini sebetulnya ada dua blok.
Di mana blok utara itu yang memang sudah given.
Sebelum ada Tangsel Kulon.
Ada pengembang-pengembang besar.
Ada Sinarmas, ada Alam Sutra, ada Bintaro Jaya.
Dan kami barangkali di sebelah selatan.
Ini akan kami konsentrasi ke selatan supaya ada tidak jauh gap antara yang kaya dan yang miskin.
Ini barangkali yang kami konsen ke bagian selatan, Tangerang Selatan.
Bu Aziza, tadi Anda mengatakan bahwa kemudian Anda bisa menerima narasi dinasti politik ini.
Kalau ditempatkan sesuai konteksnya.
Artinya Anda berpikir bahwa masyarakat sekarang sudah lebih bisa membedakan mana yang memiliki visi dan misi untuk pembangunan atau kesejahteraan.
Dibanding soal sosok atau figur di belakang calon calon yang akan bertarung dalam kontestasi pilkada khususnya di Tangsel ini.
Terima kasih, Mas Ferdi.
Saya kira apa yang disampaikan oleh Mas Adi Praitno, saya kira betul ya.
Bahwa kadangkala gemuknya partai tidak berbanding lurus ya dengan pilihan masyarakat.
Tetapi saya melihat bahwa itu semua adalah resources. Ya.
Baik itu partai, kemudian kandidat, ya, dan juga narasi yang harus diperkuat.
Jadi memang strateginya kami mengkombinasi keseluruhannya.
Bahwa keberadaan partai dengan elektoral ya suara partai ya tentu harus dikapitalisasi ya.
Begitu juga narasi atau isu-isu yang diharapkan menjadi suara masyarakat itu harus betul-betul terkomunikasikan dengan baik.
Saya juga melihat bahwa catatan catatan yang menjadi PR.
Saat ini di Kota Tangerang Selatan itu juga perlu ya menjadi narasi penting.
Di dalam melakukan upaya perubahan di Kota Tangerang Selatan saat ini.
Sehingga itu mampu ya, mampu menarik yang tadi dibilang Mas Adi Prayitno itu ya, suara golput tadi.
Bisa jadi ada beberapa faktor karena kondisi COVID.
Bisa juga karena mereka sudah apatis ya.
Karena memang tidak ada perubahan di Kota Tangerang Selatan. Ya.
Sehingga ini yang kita tawarkan kepada masyarakat, adanya perubahan.
Di mana ada harapan baru bagi masyarakat untuk melihat Kota Tangerang Selatan itu mampu ya mewujudkan pemerataan kemajuan yang sudah ada.
Memang maju tapi tidak merata sehingga tidak menumbuhkan kesejahteraan di tengah-tengah masyarakat, terutama masyarakat lokal ya.
Jadi ini saya kira semua memang harus dikapitalisasi.
Kandidat juga memang harus hadir sebagai sebuah pilihan perubahan itu.
Nah, apakah sosok kandidat ini adalah cerminan dari perubahan itu?
Nah, tanda tanya yang perlu kita komunikasikan kepada masyarakat.
Apakah kandidat-kandidat yang sekarang muncul, saya, Pak Muhammad, Pak Ben, itu sudah menarasikan perubahan.
Dan harapan baru bagi masyarakat di Kota Tangerang Selatan.
Saya kira itu, dan saya sepakat sekali Mas Adi, mudah-mudahan ini juga menjadi satu awal yang memberikan warna baru, warna demokrasi baru di Kota Tangerang Selatan.
Pilihan yang terbaik di mana mereka nanti akan mendapatkan pemimpin-pemimpin baru yang visioner.
nah ini penting
dan saya yakin sekali ya masyarakat kota tangerang selatan itu masyarakat yang tercinta
Sekali ya, masyarakat Kota Tangerang Selatan itu masyarakat yang

Oke, baik. Terima kasih Ibu Aziza.
Saya ke Bang Adi. Bang Adi, kalau kemudian dari apa yang Anda sampaikan, yang Anda elaborasi, posisinya sekarang sudah equal nih, sudah fair begitu, sudah balance lah untuk ketiga calon ini.
Apa kemudian yang masih menjadi tantangan untuk bisa memenangkan dari ketiga calon ini kalau kemudian faktor ketokohan atau figur kuat tadi itu juga masih menempel di belakang mereka?
Dijawabin nanti Bang, kita break dulu. CNN Indonesia Newscast segera kembali.

Kita kembali dalam diskusi kita malam ini dan malam hari ini kita juga sudah mencoba menghubungi pasangan Benyamin Davnie dan Pilar Saga Ichsan.
Namun keduanya tidak bisa bergabung.
Dan juga di segmen terakhir dialog kita ini Pak Muhammad harus pamit duluan.
Kita mohon maaf karena memang ada agenda yang harus di.
Lakukan begitu masih dengan.
Bang Adi Praitno dan juga.
Bang Adi, sebenarnya.
Kan kita tahu bahwa.
Kalau kemudian narasi tentang.
Apa namanya ya, dianggap merusak demokrasi.
Kemudian kalau punya.
Yang mumpuni serta amanah tentu sah-sah.
Saja hak politiknya digunakan begitu.
Apa sih sebenarnya?
Ini terjadi begitu?
Indikatornya apa? Apakah kemudian
Partai juga turut terlibat.
Proses kaderisasi atau apa sebenarnya?
Tangerang Selatan untuk.
Pilkada kali ini, Ferdi, ada kabar baik dan
Ada kabar buruknya.
Masyarakat di Tangerang Selatan.
Itu menginginkan suasana baru.
Potret kepemimpinan Tangerang Selatan.
Itu artinya sudah mulai ada.
Suara-suara yang menginginkan ada pemimpin.
Baru di luar dinasti.
Yang sudah ada saat ini kan begitu.
Ini kabar buruk mungkin dalam tanda kutip.
Masyarakat yang meyakini.
Bahwa di Tangerang Selatan pengaruh.
Politik dinastinya Bu Atut cukup kuat.
Ini tinggal kuat-kuatan aja.
Nanti bagaimana strategi.
Merobek kekuatan politik dan dominasi.
Politik dinasti yang ada di Tangerang Selatan.
Itu yang saya sebut di awal.
Apakah strategi politiknya,
Siti Aziza, kemudian Muhammad.
Mendobrak kekuatan politik lama.
Politik dinastinya Atut.
Masif gerakan politiknya sampai level bawah.
Hal hal yang semacam ini.
Pasti harus diperhatikan secara detail.
Karena tentu saja sebagai petahana.
Saat ini Benyamin Davnie.
Dan Pilar sedang mengkalkulasi.
Kekuatan politiknya di berbagai daerah.
Mereka juga tidak mungkin.
Kecolongan dan tidak mau kecolongan.
Untuk pilkada yang 2020 ini.
Begitupun dengan penantang.
Dengan slogannya Permata Tangsel.
Tentu ingin menawarkan satu.
Suasana baru, misalnya perbaikan.
Di bidang ekonomi, di bidang pendidikan.
Kesejahteraan, akses terhadap
Lapangan kerja dan seterusnya dan seterusnya.
Begitupun dengan Pak Muhammad.
Dengan tangsel untuk kita semua itu kan ingin.
Mengkritik petahana secara tidak langsung.
Bahwa selama ini Tangsel hanya.
Dinominasi kelompok tertentu.
Yang disebut dengan dinasti itu.
Apakah narasi tentang perubahan?
Dan keinginan masyarakat yang ingin.
Ada pemimpin baru di Tangerang Selatan ini.
Bisa diterjemahkan sebagai.
Satu insentif politik.
Nah, di situlah sebenarnya ujian nyata.
Kepada Siti Nur Aziza.
Dan Muhammad untuk meyakinkan.
Masyarakat kita di Tangerang Selatan ini.
Dalam kondisi pandemi semacam ini.
Ferdi, suka tidak suka.
Masyarakat deadlock, hancur.
Sampai 40%. Itu tentu saja.
Yang diuntungkan adalah petahana.
Memang mendobrak dominasi petahana.
Siti Nur Aziza dan Muhammad.
Tentu saja punya PR besar bagaimana mereka.
Bisa menggiring jumlah pemilih.
Di tengah pandemi corona yang
Saya kira cukup menggurita gitu.
Artinya kemudian masyarakat masih
Tanda kutip menerima.
Yang sudah terbangun dari kekuatan lama.
Melek politiknya ini masih.
Persentasenya masih belum tinggi begitu ya, Bang Adi ya?
Kalau melihat suara suara.
Di Tangerang Selatan ada sekitar hampir 60.
Perubahan kepemimpinan baru.
Di Tangerang Selatan.
Cuman kan problemnya dari segi penantang saat ini.
Yang menginginkan perubahan di Tangerang Selatan.
Siti Nur Aziza dan Muhammad. Nah,
Siapa yang kuat kuatan mendominasi.
Suara suara yang ingin ada.

Bisa memenangkan pertarungan.
Pak Benyamin Davnie ini suaranya tidak naik.
Cuman kan problemnya Benyamin sama Pilar.
Juga gerakan politiknya kuat.
Misalnya dilihat dari sebaran spanduk.
Dilihat dari campaign media.
Berita tentang Siti Nur Aziza.
Berita tentang Muhammad.
Di situ juga ada bicara dan berita tentang Pak Ben.
Dan itu terjadi di mana-mana.
Itu menunjukkan bahwa gerakan politik.
Di bawah ini sudah mulai seimbang dan.
Jadi sekali lagi ini pertarungan baru dimulai.
Dan 9 Desember adalah
Satu pengadilan terakhir gitu.
Apakah masyarakat di Tangerang Selatan.
Perubahan pemimpin baru ini.
Bisa diterjemahkan suasana hatinya.
Oleh Siti Nur Azizah maupun Muhammad gitu ya.
Bu Aziza senada dengan
Narasi Anda sejak awal.
Bahwa kemudian ini memang pertarungan.
Visi misi dan strategi bukan.
Keyakinan dari Anda seberapa besar?
Keyakinan Anda untuk bisa memenangkan.
Atau menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan.
Rumah khususnya bagi Tangerang Selatan.
Bersama dengan Pak Ruhamah.
Mungkin bisa kita lihat ya dari analisa.
Mas Adi Prayitno.
Bahwa masih ada loh ya.
Jumlah yang sangat besar.
Yang memang belum memilih.
Ada yang bilang golput.
Ya. Saya kira itu adalah.
Untuk bisa mengkomunikasikan.
Harapan baru bagi mereka.
Karena umumnya mereka.
Ini menunggu ya, menunggu.
Sosok atau kandidat yang muncul itu.
Harapan baru bagi mereka.
Perubahan di Kota Tangerang Selatan.
Kita tidak tahu.
Apakah Pak Muhammad juga dalam.
Apakah termasuk kandidat yang
Begitu juga saya dan juga Pak Ben.
Ini saya kira penting.
Itu bisa dikapitalisasi.
Oleh resources yang ada.
Partai yang kita miliki ya tentu.
Partai pendukung kita.
Pengusung kita dan juga.
Yang menjadi harapan baru bagi mereka.
Saya kira itu penting ya.
Atau apa, banyak sekali cara.
Yang.
Maupun yang
Conventional campaign ya.
Jadi itu akan kita lakukan.
Dan saya yakin masyarakat.
Kota Tangerang Selatan itu masyarakat yang cerdas.
Pasti dia akan memilih.
Yang terbaik karena mereka adalah orang-orang yang sangat cerdas.
Bu Aziza, terakhir singkat saja, berapa
Persentase keyakinan Anda untuk bisa
Memenangkan kontestasi ini? Ya, ya harus yakin ya. Dalam persentase berapa? Paling tidak kami akan.
Dengan pilihan yang cerdas dan rasional.
Soal jumlah nanti kita lihatlah.
Kita akan berusaha yang terbaik. Oke, baik, baik.
Bang Adi, kita berharap memang bahwa.
Bukan hanya soal ketokohan.
Dan figur kuat di belakang itu.
Tapi kemudian juga visi misi strategi dan juga memang.
Amanah yang ingin.
Disampaikan untuk merubah.
Sesuatu daerah menjadi lebih baik.
Untuk kesejahteraan rakyatnya ini yang dituntut kemudian.
Untuk bisa membawa perubahan bagi masyarakatnya.
Terima kasih Bang Adi sudah bergabung.
Pak Muhammad sudah.
Duluan dengan agenda.
Kita malam ini. Terima kasih.
Newscast masih akan hadir.
Dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami.